Demi tiba di Madura, Jawa Timur, Samsuri pemudik disabilitas ini akhirnya memilih menaiki kapal.
Kayu pengangkut barang. Ia sempat kesulitan ketika menaiki kapal di Pelabuhan Jangkar. Pemudik.
Beralih ke kapal kayu karena adanya pembatasan penumpang kapal feri oleh pihak Syah Bandar.
Iya, sempat naik ke kapal kayu diturunin. Itu dah di situ bikin sakit hati, kecewa banget. Tidak ada.
Prioritas, Mas, untuk penyandang disabilitas seperti ini? Nggak ada. Nggak ada ya? Iya. Semuanya disamakan? Iya, disamakan. Sampai saat ini.
Juga belum tahu kejelasan bisa dapat kapal apa enggak. Ya ini dah mau naik. Kapal perintis ini ya. Iya. Nggak sempat saya.
Terus kenapa memilih kapal ini? Nggak ada lagi, biar cepat sampai.
Sudah berapa hari sih memang? Baru tadi jam 12. Hingga 2 hari terakhir, 3 kapal
Kayu barang sudah berubah fungsi menjadi kapal penumpang. Kalau sudah dikasih izin sama
Sudah dibolehkan untuk ngangkut penumpang gini? Kenapa katanya dibolehkan?
Tapi penumpang sudah naik semua ya? Dinas Perhubungan Provinsi Jawa Timur Selasa
Menurunkan satu kapal Sabuk Nusantara untuk membantu mengurai.
Pemudik yang terlantar sejak Senin kemarin.